Jadi kami datang ke sini.
Berjalan di luar, bergaul.
Kalau mereka-mereka kan hanya
Terkurung di dalam ruangan.
Perhatian apa lagi Pak yang diberikan? Apa ada bantuan gitu?
Terkhusus Bapak Kasi Pemerintahan.
Berjumlah 4 orang itu.